Harga sejumlah kebutuhan dan bahan pokok mulai merangkak naik.
Dalam sepekan terakhir menjelang datangnya bulan Ramadan.
Di Pasar Tebet Barat, Jakarta Selatan pada Rabu pagi.
Harga daging sapi per kilogramnya mencapai Rp135.000.
Di mana sepekan sebelumnya dijual Rp120.000 per kilogram.
Menurut para pedagang, kenaikan harga ini dipicu kurangnya pasokan daging.
Sementara permintaan di masyarakat tinggi.
Sekarang udah 135 jualnya gitu.
Mungkin kalau puasa, setelah puasa saya nggak tahu lagi.
Kemungkinan sih naik terus terus.
Seminggu dah ada naik.
Tadi masih 12 masih bisa, sekarang udah.
Bunyi kita 12, konsumen ya harus 13 otomatis.
Ini kenapa Pak Haji untuk kenaikannya?
Itu permainan gimana saya nggak mengerti juga.
Apa menjelang datangnya bulan suci Ramadan, bagaimana nggak tahu.
Untuk memenuhi kebutuhan konsumsi daging di momen Ramadan dan Lebaran.
Pemerintah telah membuka.
Keran impor daging sebanyak 100 ribu ton pada tahun ini.
Kementerian Pertanian menyatakan.
Stok daging berkisar 148,55 ribu ton hingga Mei 2022.
Namun kebutuhan mencapai 277,7 ribu ton.
Sehingga masih dibutuhkan impor untuk menutup selisihnya.
Rencana pemerintah mengimpor 100 ribu ton daging.
Disambut baik Ketua Kamar Dagang dan Industri DKI Jakarta.
Sekaligus Ketua Asosiasi Pengusaha Pengolah.
Daging skala menengah kecil dan rumah tangga, Diana Dewi.
Diana menyebut kebutuhan daging lokal dari Jawa Timur.
NTT, dan NTB belum mampu memenuhi kebutuhan daging nasional.
Kalau kita bicara per kapita, hanya 2,59 kilo per kapita.
Kemudian kalau satu tahun berarti 680.000 ton.
Nah, yang terpenuhi oleh lokal hanya

Ribu ton. Dan yang 280 ribu tonnya lagi itu memang harus impor.
Deputi Bidang Koordinasi Pangan dan Agribisnis.
Kementerian Koordinator Bidang Perekonomian.
Musdalifah Mahmud menyebut.
Impor akan dilakukan dua BUMN.
Yaitu Perum Bulog dan PT Berdikari.
Impor daging akan terbagi atas dua jenis.
Pertama, daging kerbau sebanyak 80 ribu ton dari India.
Kedua daging sapi 20 ribu ton.
Impor daging sapi berasal dari Brazil.
Selanjutnya kedua perusahaan.
Akan mendistribusikan ke pasaran.
Tim Liputan, CNN Indonesia.